Hari ini ya, saya hadir memenuhi panggilan penyidik Bareskrim Polri.

Penting dalam konteks komunikasi itu adalah ancaman itu terjadi tanggal 7 malam, yang kurang lebih kalimatnya begini.
Jangan naik ke atas karena membuat ibu sakit.
Kalau naik ke atas akan dibunuh.
Itu oleh siapa? Waktu itu kami sama Vera ngomongnya squad-squad.
Kami kira itu ajudan, gitu ya, atau ADC.
Mbak Vera juga mungkin nggak paham, kami pun juga nggak paham.
Ternyata setelah kita telusurin lebih lama, ternyata yang disebut squad itu adalah si kuat.
Si Kuat Ma'ruf. Jadi bukan title gitu ya, tapi itu nama orang.
Sehingga nggak ada squad lama, squad baru, itu nggak ada sama sekali.
Jadi yang ada si Kuat.
Ma'ruf, gitu ya. Artinya bukan kelompok ya Pak, si Kuat ini satu orang.
Bukan kelompok, bukan juga identitas profesi ya.
Kan awalnya kami kira juga identitas profesi atau apakah ini ADC atau keajudan.
Ternyata itu si kuat.